Doa-doa untuk Emmeril Khan Mumtaz atau Eril setelah dinyatakan wafat karena tenggelam di Sungai Aare, Bern, Swiss terus mengalir.
Sejak Sabtu 4 Juni, salah satu ruangan di Gedung Pakuan Kota Bandung menjadi saksi.
Ratusan kertas berisi doa, semangat, serta harapan baik bagi putra Ridwan Kamil, Emmeril Khan Mumtaz, membanjiri dinding di salah satu ruangan di gedung biru ini.
Ruangan ini memang diperuntukkan untuk masyarakat yang ingin menyampaikan bela sungkawa, menyampaikan ekspresi, penguatan doa, dan lain sebagainya.
Masyarakat siapa pun bisa menyampaikan doa lewat secarik kertas yang disediakan.
Ruangan ini. Tidak hanya warga dari Kota Bandung ataupun Jawa Barat.
Pesan ataupun doa yang ditulis dalam kertas kecil ini juga datang dari warga luar negeri.
Mereka sengaja menyambangi Gedung Pakuan untuk mengucapkan bela sungkawa.
Kota Bandung memang kami khusus untuk kunjungan ikut menyampaikan rasa bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Karena kami kenal Eril dan Kang Emil terutama.
Itu merupakan sosok yang luar biasa bagi kami. Dia sangat merakyat.
Saya bisa merasakan gitu kan, apalagi dalam posisi Bapak Ridwan Kamil dan Bu Atalia mungkin ya kehilangan seorang putra ya.
Tapi insya Allah ini putra yang soleh, mungkin Eril, insya Allah juga diterima di sisi Allah.
Selain doa-doa untuk Eril yang terus mengalir, pesan-pesan penuh dukungan juga ditujukan untuk Ridwan Kamil dan istrinya, Atalia Praratya.
Tidak hanya warga, saya pun dari CNN Indonesia juga turut menulis doa untuk Ananda Eril dan Kang Emil.
Doa yang saya tuliskan dalam secarik kertas kecil ini, semoga almarhum Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril diberikan tempat terbaik di sisi Tuhan Yang Maha Esa dan diberikan ketenangan.
Semoga pula Kang Emil dan juga Ibu Atalia diberikan kekuatan.
Selamat jalan, Eril.
Zai Ul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.